Sebuah kompetisi menata gaya rambut unik digelar di Surabaya.
Berbagai macam gaya rambut ditampilkan mulai dari futuristik milenium hingga ekstrim.
Salah satu yang mencuri perhatian adalah rambut bergaya makhluk alien.
Nah, seperti apa uniknya kontes rambut ini? Berikut liputannya.
Inilah berbagai gaya rambut yang ditampilkan sejumlah hairstylist atau penata rambut pada acara kompetisi hair battle dalam gelaran Fashion Audacious di pusat perbelanjaan di Jalan Mayjen Sungkono, Surabaya.
Peragaan gaya rambut ini menawarkan konsep anti mainstream di mana menampilkan gaya rambut yang ditata secara unik dan cenderung ekstrim.
Diperagakan oleh puluhan model cantik nan seksi dengan balutan busana glamour membuat tatanan rambut mereka semakin terlihat mempesona.
Para penata rambut beradu gaya dengan berbagai macam modifikasi, mengusung beragam ide dan konsep yang dituangkan pada jenis dan teknik hair cutting, coloring, styling, hair up, aksesori, baju serta riasan wajah.
Gelaran ini sendiri memperlombakan enam hairstylist muda asal kota Surabaya.
Salah satunya Reni Yumaisari yang mengusung gaya alien antagonis bernama Xenomorph.
Warna abu-abu dan pink kecoklatan menjadi pilihannya karena menggambarkan dunia kegelapan.
Tatanan rambut terlihat sangat bengis.
Yang terlihat dari tatanan sanggul dan warna rambut serta bentuk kepangan rambut sintetis yang membentuk anyaman di depan wajah sang model.
anyaman dari kepangan ini sendiri menjadi pilihan yang sangat menarik
Ini sendiri menjalar hingga kepala dan ke samping sehingga terlihat misterius.
Alien yang ada, itu kan film antagonis, perannya selalu alien.
Nah, menurutku itu keren untuk diangkat, untuk jadikan tema Hair Battle.
Selain mengasah kreativitas kaum muda, hasil kreasi di kontes ini juga diharapkan bisa dijadikan tren rambut di masa mendatang.
Selain itu juga untuk mendongkrak para penggemar hairdo atau penata rambut agar bisa semakin melejitkan karir mereka.
Dengan cara yang lebih ekstrim dan mungkin tidak biasa.
Lukman Rozak, Surabaya.